Tentu kan punya kemandirian partai-partai.
Dan saya kira tidak mudah juga untuk menyatukan seluruh partai-partai dengan keinginan yang berbeda-beda.
Kita lihat saja nantilah.
Yang pasti bahwa koalisi perubahan tiga partai sudah kuat dan calonnya sudah pasti.
Mudah-mudahan ke depan koalisi perubahan bisa memimpin negara ini lebih baik.
Nah, dengan koalisi besar ya kami belum mengerti apa yang kemudian mendasari terhadap terjadinya koalisi besar.
Tapi kan itu menjadi hak partai-partai untuk bisa menggabungkan diri dalam koalisi.